Saya minta hold untuk masalah ini aja, masalah apa namanya itu, masalah pembayaran itu. Jadi.
Tapi tertutup kita tutup. Kita mau lihat lagi nanti bagaimana ke depan.
Nah, tapi angka itu sebenarnya kalau Bapak Ibu bandingkan dengan seluruh dunia, ya angkanya kira-kira begitu, plus minus.
Tapi kalau mau dibuka lagi lebih 1.200 per hari, kami sangat tidak setuju dan tidak direkomendasi oleh UNESCO.
Kita juga tidak bisa lari dari UNESCO.
Jadi jangan juga terus ada teman-teman DPR juga yang terus ngeritiknya nih, kita salah urus.
Nggak salah urus, Pak. Jadi sebelum dia ngomong, pergi sana lihat dulu bagaimana kita buat Borobudur sekarang luar biasa, Bu.
Saya kemarin tuh dengan kepala otoritanya minta misalnya rumput.
Boulevardnya itu diganti lagi, rumput yang kelas.
Sehingga betul-betul bagus sekali.
Dan sekarang bangunan-bangunan yang tidak proper di situ kita suruh keluarin semua.
Jadi betul-betul kawasan berapa tuh 360 hektar itu betul-betul kita buat dari kawasan yang sangat baik.